Teka-teki pembantaian satu keluarga di Banyuasin, Sumatera Selatan akhirnya terungkap. Otak pembunuhan keluarga Matasir ditangkap Polda Sumatera Selatan.
Pelaku menghabisi korban dan keluarganya karena takut dilaporkan ke polisi atas kasus jual beli lahan.
Setelah menangkap 3 dari 4 eksekutor yang membunuh Matasir dan 4 anggota keluarganya,
Tim Polda Sumatera Selatan dan Polres Banyuasin berhasil menangkap Agus Mubarok.
Pria berusia 48 tahun, warga Desa Sidorejo, Kecamatan Muara Sugihan, Banyuasin ini ditangkap di kawasan Cikarang, Bekasi bersama istrinya.
Agus dan istrinya menghilang setelah kelima jenazah korban ditemukan mengapung di Sungai Muara Padang, jalur 16 Banyuasin, Sumatera Selatan.
Berarti dari tersangka yang sudah kita tangkap ada 4 dan satu masih dalam.
Pengejaran oleh tim yang sudah kita bentuk dari Polda maupun Polres Banyuasin ya, untuk menangkap satu tersangka lagi atas nama UU.
Yang mana akan segera kita terbitkan sebagai DPO.
Agus Mubarok mengaku menyuruh empat pemuda, yakni Abdul Kohar, Purwanto, Nendi Mulyana, dan UU untuk ke rumah Natsir yang berujung pada pembantaian satu keluarga.
Agus Mubarok takut dilaporkan ke polisi karena kasus jual beli lahan.
Korban Matasir merasa tertipu atas pembelian 4 kafling tanah karena 2 kafling di antaranya ternyata bermasalah.
Rencananya mau jual berapa tanahnya?
Ya cuma jual 4 hektar itu 2 kapling.
Berapa kita jual? 155.
Dua kapling 150.
Mengenai motif ya, ini karena si korban ini terdengar berita.
Kalau dia mempunyai uang yang banyak, hasil menjual sawahnya atau tanahnya di tempat lain.
Jadi uangnya kira-kira 750 juta begitu ya.
Nah, ini terdengar sehingga muncullah niat si pelaku ini yang dikomandani oleh AM ini untuk mengambil uang itu.
Kasus pembunuhan satu keluarga di jalur 16, Desa Indrapura, Kecamatan Muara Padang, Banyuasin, terjadi pada Selasa malam 10 Mei lalu.
Jasad Tasir dan anaknya.
Mulai ditemukan warga pada Jumat 13 Mei.
Saat ini polisi masih mengejar UU yang buron.
Para tersangka dijerat dengan pasal pembunuhan berencana.
Pencurian dengan kekerasan, hingga Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman maksimal, yakni hukuman mati.